Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Republik Indonesia akan lebih intensif menegakkan hukum di kawasan hutan dan taman nasional yang dialihfungsikan menjadi pertambangan ilegal.
Ini dilakukan menyusul peristiwa banjir bandang dan longsor di kawasan Lebak, Banten awal tahun ini.
KLHK mengaku bahwa selama ini sudah secara intensif melakukan penegakan hukum terkait tambang ilegal di lokasi hutan resapan air dan taman nasional di seluruh Indonesia.
Termasuk operasi penertiban tambang di Provinsi Banten.
KLHK juga menyatakan tidak akan segan menyeret para pelaku pertambangan ilegal yang secara jelas melanggar aturan perundangan di Indonesia.
7 hari berlalu masih ada satu desa yang terisolir akibat banjir bandang dan longsor di Kabupaten Lebak, Banten.
Kerusakannya luar biasa.
Ditimbulkan terjangan air bah.
Ini semua diduga karena terjadi kerusakan ekologi di wilayah ini.
Seberapa besar sebenarnya, seberapa parah yang terjadi?
Kita bahas malam ini bersama Kepala Departemen Advokasi Eksekutif Nasional Walhi, Zenzi Suhadi.
Zenzi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir dan saya akan menyapa Dirjen Konservasi dan Sumber Daya Alam dan Ekosistem Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan, Pak Wiratno, melalui telepon.
Selamat malam Pak Wiratno.
Selamat malam, Mbak Putri.
Pak Wiratno, terima kasih sudah bersedia berbincang malam hari ini di CNN Indonesia.
Pak Wiranto, terkait saya menanyakan respon dulu dari KLHK terkait permintaan Presiden Jokowi kepada gubernur untuk menghentikan pertambangan.
Memang izinnya dikeluarkan oleh mereka, tapi bagaimanapun kan ada KLHK memiliki petanya, pengawasannya seperti ini.
Bagaimana sebenarnya Pak Wiratno?
Emas tanpa izin ini tentu tidak berizin.
Lokasi yang pernah dioperasi peti pada tanggal 9 sampai 11 Juli 2019, berdasarkan data dari Dirjen Penegakan Hukum itu ada 20 tambang, lubang tambang yang berhasil ditutup.
Di seluruh di wilayah Lebak ini, di seluruh TN Gunung.
Atau Halimun Salak ini ada 45 lokasi peti, Mbak.
Lokasi penambangan emas tanpa izin di 3 kabupaten, yang 20 lokasi di Lebak.
Nah, dari 20 lokasi ini yang di Blok Cikidang yang sudah berhasil ditutup.
Dan tentu dengan kejadian banjir yang penyebabnya salah satunya juga peti, walaupun ada curah hujan yang tinggi sampai 210 mili per hari pada saat itu.
Juga kelereng.
Yang luar biasa curam.
Ini menyebabkan terjadinya banjir bandang.
Tim kami yang memantau melalui udara hari ini melihat juga ada peralihan alih fungsi yang terjadi.
Menjadi persawahan, kemudian perkebunan.
Yang kemudian membuat tanah itu tanamannya tidak lagi.
Erat menggenggam tanah.
Jadi itu yang terjadi.
Apakah itu juga sudah dilihat pada saat survei lapangan bulan Juli lalu itu?
Ya, sudah dilihat.
Dan memang ada beberapa wilayah Gunung Halimun yang dulu ex perhutani.
Juga ada sawah-sawah yang sudah lama sekali.
Sehingga sebetulnya sawah itu sudah dikelola oleh masyarakat dalam jangka waktu yang lama.
Yang berbahaya adalah wilayah-wilayah.
Yang mestinya kita segera akan tetapkan peta tiga zona, Mbak.
Zona merah adalah wilayah TN Gunung Halimun Salak yang sama sekali tidak boleh ada kegiatan kecuali tutupan hutan.
Di zona merah itu saat ini ada apa?
Pak? Zona merah ini zonanya belum kita tetapkan.
Tetapi Belum. Belum ditetapkan.
Jadi zona merah, zona kuning adalah zona agroforestry antara tanaman pertanian dan lebih banyak.
Tanaman pepohonan itu masih dimungkinkan.
Dan zona hijau yang mestinya boleh untuk pemukiman.
Bantaran sungai semuanya zona merah.
Ini yang kami usulkan bersama-sama.
Arahan Ibu Menteri dan dukungan dari P2SL, kami akan cek peta detailnya.
Peta kondisi tanahnya juga sangat labil.
Dengan solum yang tebal sehingga muncullah proses yang terjadi kemarin itu.
Saya ke Mas Zenzi.
Mas Zensi, sebenarnya kalau misalnya data dari Walhi.
Seberapa parah kerusakan yang terjadi di TNG Halimun Salak ini?
Iya, kita baginya kedua wilayah ya.
Satu Taman Nasional Gunung Halimun, yang kedua kawasan penyangganya.
Nah, kalau kita lihat dua-duanya ini sudah mengalami kerusakan yang cukup parah.
Nah, kalau di Taman Nasional Gunung Halimunnya, ini dia memang sangat curam.
Dan kawasan anak sungainya itu memang sangat banyak penambangan ilegal.
Sedangkan di kawasan penyangganya.
Penyangganya itu berarti wilayah mana saja?
Wilayah yang berbatasan dengan Taman Nasional ini.
Ini di kawasan hulu Sungai Ciberang ini.
Dan di sini Bupati Lebak itu menerbitkan izin di tahun 2009.
Ada izin tambang emas juga di sana.
Untuk perusahaan besar?
Untuk perusahaan besar.
Nah, artinya kalau kita mau menertibkan kawasan hulu, konsentrasinya itu dua.
Satu, untuk menghentikan izin perusahaan yang mau beroperasi di.
Di kawasan penyangganya ini.
Yang kedua, untuk penambang emasnya ini.
Sebenarnya kita dari 2016 itu merekomendasikan ke KLHK.
Itu untuk penegakan hukumnya itu menyasar siapa yang menjadi bandar dari penambangan ilegal ini.
Menghentikannya itu bisa dengan dua jalur.
Pertama, siapa yang mendistribusikan merkuri?
Yang kedua siapa menampung emasnya.
Karena kami melihat.
Siapa yang membelinya ya?
Ya, kami melihat ada praktek yang seragam di taman nasional di Indonesia itu.
Karena dia tidak bisa diterbitkan izin untuk penambangan.
Penambangan ilegal itu sangat banyak terjadi.
Di Sumatera, di Jawa ini.
Dan Anda yakin itu ada yang mau organisir?
Ini pasti ada yang mengorganisir.
Kita bahas itu setelah jeda ya.
Saya harus jeda dulu, tetap bersama kami di CNN Indonesia.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas bencana banjir dan tanah longsor yang terjadi di wilayah Lebak, Banten yang diduga terjadi.
Karena kerusakan ekologi yang berada di wilayah Taman Nasional Gunung Halimun dan Salak.
Tadi Mas Zensi mengatakan yang dikejar seharusnya.
Walhi sempat memberikan rekomendasi 2016 terhadap beberapa pertambangan liar ya.
Pertambangan liar yang berada di wilayah itu.
Pada saat itu rekomendasi.
Dari Walhi apa? Untuk mengejar beberapa orang atau sudah teridentifikasi atau mulai dari bawah dulu?
Menyisir yang mereka yang berada di bawah dulu?
Sebenarnya nggak terlalu sulit untuk mengejarnya, karena perdagangannya itu terjadi setiap hari.
Jadi merkurinya itu datang dari mana, terus emasnya itu siapa yang menampung itu ketahuan.
Dan sebenarnya secara hukum kita punya instrumen itu.
Undang P3H itu dia memungkinkan KLHK itu untuk melakukan penegakan hukum kepada penampungnya.
Kalau penambangannya itu ilegal kayak dalam kawasan hutan.
Yang kedua juga merkuri itu sebenarnya sudah dilarang untuk diimpor.
Dan hanya ada satu perusahaan yang boleh ngimpor di Indonesia dan itu perusahaan milik negara.
Nah, artinya kan bisa diperiksa dari sana.
Peredaran merkuri itu bisa dilihat peredaran dari sana.
Nah, progres ini yang kami lihat itu belum ada di pemerintah ya.
Lebih banyak itu aksinya itu langsung di lapangan nertipin si penambang ilegalnya.
Selama merkuri masih tersedia, emasnya masih ada yang nampung, maka penambangan itu masih akan terjadi.
Karena pemerintah nggak akan mungkin mengawasi 24 jam di seluruh wilayah itu.
Bagaimana dengan KLHK? Selama ini sumber dayanya ada, datanya ada, atau apa yang menyebabkan, katakanlah ini kan sudah berjalan sekian lama, Pak Wiratno.
Tapi kemudian seolah olah tidak ada tindakan yang langsung atau bagaimana sekarang?
Ya, saya kira kejadian seperti di peti di Gunung Botak ya.
Itu juga selesai.
Ditutup. Saya kira setuju dengan Mas Zenzi ya.
Sensi dari Walhi dan sudah menjadi perintah dari Bapak Presiden untuk menyelesaikan itu.
Kami sedang mendapat tugas untuk menyelesaikan itu.
Tambang emas ini juga selain dipotong yang di atas, ya di bawahnya harus dikasih alternatif ekonomi ya masyarakat.
Dan sangat terbuka dalam hal sekarang ini ada kebijakan kemitraan konservasi masyarakat boleh mengelola kawasan di dalam Taman Nasional dengan prinsip-prinsip kelestarian.
Jadi itu sedang saya kerjakan untuk program itu.
Kemudian ini tutupan lahannya memang kecil ya.
Ini tutupan non hutan datanya dari P2HL di dalam kawasan hutan.
Das Ciberang itu 5.040%.
Itu sudah non hutan ya di dalam das itu.
Lalu yang das yang Cidurian Hulu itu 37% itu non hutan.
Jadi oleh karena itu sebetulnya kombinasi yang disampaikan Mas Jensi tadi antara Taman Nasional dan daerah penyangganya.
Harus sinkron dalam mengembalikan kesehatan das, yaitu tutupannya harus lebih banyak pepohonan, paling enggak agroforestry sistemnya dibangun di situ.
Pak Wiratno, saya menarik untuk menggali lebih jauh soal peta yang akan diterbitkan.
Jadi selama ini belum ada peta itu.
Peta rawan sudah ada, Pak.
Peta rawan kerawanan.
Oleh karena itu ini Yang zona-zona itu tadi, Pak?
Iya, ini sedang kita kerjakan.
Saya sedang usulkan peta zona itu dan harus ditaati di dalam tata ruang detail DAS ya.
Das seperti kabupaten.
Ini kalau kita mensiter di masa lalu ini kemungkinan juga ada fenomena 20 tahunan.
dua puluh tahunan banjir
Tahun 81 kejadian banjir.
Tahun 2000, 2001 banjir besar juga.
Dan sekarang 2000.
Ada yang mengatakan fenomenanya 20 tahunan.
Tapi kalau misalnya peta.
Zona merah, kuning, hijau itu dikatakan KLHK sedang ingin.
Sedang akan memprosesnya.
Jadi selama ini panduan bagi kepala daerah untuk mengatur zona itu atau terkait dengan RT RW-nya bagaimana ya Pak?
Itu yang harus lebih ditekankan.
Dan yang penting adalah ditaati pasca kesepakatan tata ruang detail.
Antara Taman Nasional dan seluruh.
Taman Nasional kan sebagian dari hulu.
Dari suatu das daerah aliran sungai.
Dan oleh karena itu, dan itu dibagi per kabupaten.
Oleh karena itu pengalaman yang sudah berulang kali ini.
Ini kan kemarin banjir juga di Desa Sinaresmi.
Di Kabupaten Sukabumi itu juga di bagian dari Taman Nasional Gunung Halimun, Mbak. 31.
tiga puluh satu januari tahun dua ribu delapan belas
Jadi baru setahun yang lalu.
Jadi memang ingatan kolektif kita.
Itu harus kita pertajam lagi dengan cara membuat kesepakatan.
Daerah yang boleh dan tidak boleh dibuka.
Artinya kan sebenarnya pembuatan zona merah, kuning, hijau ini sudah semestinya harus lebih cepat dilakukan kan Pak?
Kalau misalnya 2018 sudah pernah kejadian dan memang akibat dari kerusakan.
Dan saya kira ini berlaku untuk semua ekosistem gunung di Jawa ya.
Dan Jawa Barat curah hujannya paling tinggi.
Dan itu sangat mengkhawatirkan.
Oleh karena itu ekosistem gunung.
baik itu tanpa
Taman nasional maupun hutan lindung.
Itu betul-betul harus ada.
Tadi zona tata ruang detail yang saya mengusulkan 3 zona itu untuk memudahkan.
Kalau daerah aliran sungai sudah itu bantarannya harus zona merah semua.
Tidak boleh ada pemukiman.
Dan kita harus ketat dengan itu.
Seberapa optimis Anda soal ini penerbitan peta zona ini?
Kalau saya tidak mau terpaku dengan peta zona ya.
Karena walaupun dibikin peta zona, kalau kita tidak komitmen dan konsisten.
Penegakannya itu nggak akan berjalan juga.
Untuk Pulau Jawa ini sebenarnya 10 tahun terakhir angka bencana itu lebih tinggi dari pulau-pulau yang lain.
Ini diakibatkan memang karena tutupan hutan di ekosistem gunung itu sudah menurun.
Dan 5 tahun terakhir ini cukup banyak KLHK ini menerbitkan izin pinjam pakai kawasan hutan di Pulau Jawa ini untuk pertambangan.
Baik itu semen maupun tambangan emas.
Nah, yang kita khawatirkan ini 2019 kemarin kemarau yang panjang.
Di mana banyak tanah yang partikel ikatnya itu terlepas.
Nah, 2020 ini ketika hujannya lebat.
Risiko banjir bandang dan longsor itu sangat tinggi.
Tadi Pak Wirno sudah menyinggung sebenarnya tahun lalu sudah ada juga di Sukabumi.
Banjir dan longsor.
Artinya kan angka.
Di Pulau Jawa itu bukan hanya oleh penambang ilegal.
Tetapi ada juga itu yang pemerintah itu terlibat.
Karena penerbitan.
Penerbitan izin pinjam pakai dan pelepasan kawasan hutan.
Nah, kita mengingatkan untuk KLHK ini untuk mengevaluasi izin-izin pinjam pakai di Jawa.
Itu di Tumbang Pitu itu barusan diterbitkan juga izin pinjam pakai.
Tahun kemarin sudah terjadi banjir.
Nah, kalau tahun ini hujannya lebih lebat dari tahun kemarin.
Besok terjadi banjir bandang itu bencananya itu bukan bencana alam.
Itu karena ada keterlibatan pemerintah di dalam petaka kepada masyarakat.
Oke, Pak Wiratno, menurut Anda ini memang andil dari izin pinjam pakai lahan yang dikeluarkan KLHK juga?
Saya tidak tahu persis tentang di Jawa masih ada Bija Bagai.
Nanti kita cek bersama tentang itu.
Tentunya mestinya tidak bisa.
Ada pinjam pakai lagi. Menurut saya di Jawa.
Tapi ini ada data di Dirjen Planologi, nanti kita cek.
Yang kedua, saya Sabtu ini akan ke lapangan dan akan berbicara dan ketemu dengan para pihak di lapangan.
Dan memang peta zona itu harus ada kekuatan law enforcement.
Dan itu bisa berlaku efektif.
Kalau kita mengingat beberapa tahun yang lalu pernah kejadian seperti itu dan itu sangat menurut saya.
Tidak boleh terjadi lagi.
Kita bisa melakukan mitigasi dengan kehati-hatian dalam menetapkan dan membuat law enforcement ya.
Bahwa tata ruang detail itu berdasarkan kebencanaan, curah hujan, ya, pergeseran tanah, semua petanya ada.
Dan kita ingin kejadian Lebak ini akan menjadi momentum saya kira KLHK.
Menjadikan momentum ini untuk menata kembali secara keseluruhan.
Jadi Anda bisa memastikan perintah Presiden Joko Widodo agar untuk penutupan pertambangan termasuk mungkin mereka yang sudah menerima izin pinjam pakai itu yang diberikan KLHK itu artinya semua akan ditutup ya, Pak Wiratto?
Izin pinjam pakai saya tidak tahu.
Tentu yang berdampak langsung terhadap kejadian ini akan dievaluasi secara total.
Dan juga tadi ada kaitannya dengan merkuri dan seterusnya, termasuk itu yang akan segera kita teliti.
Baik, Pak Wiratno, Dirjen Konservasi dan Sumber Daya Alam dan Ekosistem KLHK.
Terima kasih Pak sudah bergabung malam hari.
Terima kasih Mbak Putri, terima kasih Mas Jersey.
Mas Zenzi, jadi intinya sekarang selain memang peraturan, tapi tetap harus ada penegakan hukum yang firm yang dilakukan pemerintah.
Kalau nggak ada itu nggak bisa jalan semuanya?
ya penegakan hukum
Penegakan hukum, terus yang kedua, pembangunan kita itu jangan berorientasi kepada ekonomi saja.
Untuk Pulau Jawa ini sudah berorientasi kepada pemulihan.
Karena angka risiko dan beban ekonominya itu justru akan lebih besar dari pertumbuhan ekonomi yang dibuka.
Ada sangat banyak uang yang harus dikeluarkan negara itu untuk menanggulangi banjir seperti Jakarta.
Nah, provinsi-provinsi lain itu akan segera ikut seperti Jakarta kalau pemerintah tidak segera merubah cara pikirnya.
Memandang fungsi dan daya dukung lingkungan terhadap kehidupan di Pulau Jawa dan beberapa pulau di Indonesia yang lain.
Mas Zenzi, semoga segera ada solusi yang nyata dan penegakan hukum itu yang menjadi unggul.
Penegakan hukum yang menjadi kunci saat
Dan pemulihan ya.
Dan satu lagi kami ingatkan betul kepada pemerintah.
BMKG sudah ingatkan bahwa musim hujan akan banyak di 2020.
Untuk diingatkan kepada pemerintah daerah.
Untuk merespon situasi ini bukan ketika terjadi bencana.
Tetapi sebelum bencana itu sudah ada langkah mitigasi.
Oke, baik, kita lihat bersama.
Terima kasih Mas Zensi, Kepala Departemen Advokasi Eksekutif Nasional Walhi.
Terima kasih malam ini sudah di CNN Indonesia.
Kami kembali dengan informasi lain.
Tetap di CNN Indonesia.